Turnamen Pramusim Piala Presiden 2018 telah usai dengan Persija Jakarta yang keluar sebagai pemenangnya.
Pihak penyelenggara atau steering committee telah merilis rangkuman penyelenggaraan turnamen pramusim tersebut.
Mari coba kita lihat bersama yuk.
Kita lihat dari yang pertama, Piala Presiden 2018 dalam angka. Penonton yang hadir stadion total 425.094.
Ini bisa dikatakan sebagai mungkin salah satu pesta rakyat juga ya, karena ini banyaknya penonton yang hadir mengalahkan rekor dari dua laga Piala Presiden sebelumnya.
Lalu juga selain itu ini bisa dikatakan sebagai salah satu turnamen pramusim yang paling bergengsi lah begitu di Indonesia karena hadiahnya yang cukup besar angkanya.
Dan juga ini disiarkan langsung di televisi nasional karena jarang-jarang laga-laga pramusim lain itu disiarkan secara langsung begitu.
Lalu juga ini bisa kita lihat dari rata-rata.
Berarti di tiap pertandingan ini total ada 40 pertandingan sampai laga final kemarin yang terakhir Persija melawan Bali United.
Per pertandingannya, ini penonton yang datang sekitar
19.322. Wow, banyak sekali ya.
Lalu kita lihat yang selanjutnya.
Piala Presiden 2018 juga ini mendapatkan dana sponsor yang tidak sedikit.
Anda lihat ini angkanya nolnya banyak sekali.
Satuannya adalah total 46.
Miliar 850 juta rupiah.
Ini dari keseluruhan total pendapatannya sekitar 55 miliar 144 460 sekian sekian, besar sekali.
Lalu juga yang didapatkan dari pendapatan tiketnya saja, ini pendapatannya sampai 8 miliar lebih begitu.
Dan total keseluruhan keuntungan dari Piala Presiden dari penjualan tiketnya sendiri.
Itu sekitar 9 miliar 700 juta lebih bisa Anda lihat, dan memang dijelaskan angka tersebut belum termasuk pengembalian dana dari GBK.
Yakni sebesar sekitar 618 juta, lalu juga pengeluaran yang belum dibayarkan sekitar 1,3 M dan juga pembayaran kontribusi yang harus dibayarkan ke PSSI itu sekitar 5 miliar.
Ini bisa kita lihat juga bahwa kalau dari sponsorship.
Nama-nama besar seperti Indika, lalu juga ada Indofood, Emtek sebagai yang memiliki hak siar begitu untuk tayangan dari Piala Presiden ini.
Lalu yang logo-logo yang terdapat di jersey-jersey para pemain itu juga bisa Anda lihat di pinggir lapangan selama pertandingan berlangsung adalah iklan-iklan yang berada di sekeliling lapangan.
Lalu juga iklan yang juga tayang selama siaran Piala Presiden ini berlangsung.
Uang yang ada di situ.
Terus berputar begitu ya.
Maka dari itu bisa dikatakan Piala Presiden 2018 ini lumayan bergengsi karena uangnya tidak sedikit begitu.
Lalu kita lihat yang selanjutnya.
Ini bisa kita lihat lagi Piala Presiden 2018 dalam angka dari media yang meliput.
Rata-rata ada sekitar 59 media per hari di pertandingan dan total keseluruhan dari media yang meliput adalah
Benar-benar bisa dikatakan ini coverage yang besar sekali begitu ya.
Lalu juga ini apabila berbicara mengenai share televisi, share apabila Anda belum terlalu paham, ada istilah share dan juga rating di televisi.
Karena kalau share adalah presentasi orang atau pesawat televisi yang memilih untuk menonton program tertentu, dan di dalam kategori ini adalah, dalam hal ini adalah orang yang menonton pertandingan Piala Presiden.
Rata-rata 17,6 dan yang tertingginya adalah ketika pada saat laga final 35,3 ketika Persija Jakarta melawan Bali United.
Selain memang antusiasme yang besar para fans yang datang langsung ke stadion, ini di seluruh Indonesia fansnya bassnya juga besar sekali, maka tidak heran share-nya bisa sampai segitu.
Lalu juga rating televisinya juga ikut meninggi karena di final pun 9,3, ini angka yang lumayan.
Lumayan besar untuk sebuah tayangan televisi karena jarang-jarang apabila tidak ada momen khusus begitu ya, tidak ada kejadian yang menarik perhatian, jarang apabila ratingnya bisa sampai segitu.